Pemerintah resmi meluncurkan Rumah Digital Indonesia.
Yakni platform digital yang bisa diakses oleh masyarakat.
Untuk turut serta memeriahkan HUT ke-76 kemerdekaan.
Di tengah masa pandemi COVID-19.
Dalam Rumah Digital Indonesia ini.
Masyarakat tidak hanya bisa mengikuti acara kenegaraan.
Seperti detik-detik proklamasi.
Tapi juga lomba 17-an, konser dan pentas seni.
Serta bazar dari UMKM lokal.
Milenial Presiden Putri Tanjung.
Rumah Digital Indonesia disiapkan untuk bisa digunakan.
Dan dinikmati oleh masyarakat.
Dalam memeriahkan hari ulang tahun ke-70.
Kemerdekaan Republik Indonesia pada 2021 ini.
Berisi ragam kegiatan yang bisa diikuti oleh seluruh lapisan masyarakat.
Rumah Digital Indonesia akan mulai bisa diakses.
Sejumlah kegiatan kenegaraan.
Lomba Khas 17 Agustus, pentas seni,
Ruang literasi digital.
Hingga bazar UMKM lokal.
Bisa diakses oleh masyarakat secara meriah.
Seperti pesan Bapak Presiden,
Rumah Digital Indonesia ini hadir sebagai wadah partisipasi dan kebersamaan, Mas Budi.
Di mana kita bisa merayakan kemerdekaan tanpa ada sekat.
Berkolaborasi membuat karya yang bisa dinikmati bersama.
Mengapresiasi produk UMKM, karya anak bangsa pastinya.
Dan belajar lebih mengenal Indonesia dengan segala kekayaan ragam budaya dan keindahannya.
Banyak sekali aktivitas kemerdekaan yang biasanya kita lakukan secara offline.
Ini kita pindahin semua dan kita bisa melakukannya secara online.
Dan masyarakat bisa explore berbagai ruang di Rumah Digital Indonesia.